Kita mau ke tempatnya Oma.
Oma itu siapa?
Rena mau kan ketemu sama Oma?
Mau sama mama.
Nanti kalau Rena ketemu sama Oma.
Rena harus jadi anak yang pintar.
Kenapa kamu bisa ada di sini, Mas?
Tadi papa nyuruh bawa makanan buat kamu dari restorannya papa.
Sekalian juga untuk menjenguk kamu.
Tapi aku minta kamu tolong jangan seperti ini ya, Mas.
Aku gak mau ada salah paham.
Terus aku hanya diam aja.
Ngeliat kamu sampai tenggelam.
Aku harap ini terakhir kali ya, Mas.
Jangan urusin rumah tangga aku lagi, Mas.
aku akan mengubah kesukasamu
bisa kamu diberikan exploit skin
akan bagi dan menggunakan

bahkan cuma kunci
Aku gak mau salah paham.
Aku udah gagal di pernikahanku yang pertama.
Aku gak mau di pernikahan.
Apalagi gagal karena salah paham.
Sekali lagi selamat.
Pernikahan kamu.
Pesan papa adalah.
Tolong pertahankan pernikahan ini.
Aku udah janji sama papa.
Apa pun yang terjadi.

Aku harus bisa mempertahankan pernikahan ini.
Pemandangan opo iku tadi?
Tadi ciuman sama.
Kalau sampai Mas Al tahu.
Bisa digibeng temenan nih orang.
Enggak, Mas, saya kan dari tadi di dapur.
Ini, aduh, ini ntar gimana?
Oh, iya Pak, tadi pergi ke sono.
Istri saya pergi?
Yaudah kalau gitu.
Minta tolong buka gerbangnya.
Kita mau ke tempatnya Oma.
Oma itu siapa?
Rena mau kan ketemu sama Oma?
Rena, nanti kalau Rena ketemu sama Oma.
Rena harus jadi anak yang pintar.
Dan harus jadi anak yang baik ya.
Kalau Rena pintar, Rena baik.
Papa janji akan temuin Rena sama Mama.
Dah, yuk kita ketemu Oma.
Anak aku, Ma.
Emang kamu sudah menikah?
Kenalan dulu, salim.
Coba sini peluk mama dulu.
nget lagi ya
Sini yuk, duduk sama Oma.
Belum ada namanya.
Belum ada namanya.
Cuba nanti kita tengok 2-3 hari seterusnya. Sekiranya efeknya
Yang mengurus mama saya ditambah ya, dok.
Karena kan sekarang ada anak kecil.
Mereka cepat berat sekali.
Jadi kita biarkan saja mereka berdua bersama ya.
Kalau begitu saya mau ke pasien sebelah dulu.
Coba tarik lagi.
Pinter ya kamu.
Ini bikin sulam.
oh bikin sulam
Al pulang ke Jakarta dulu ya.
Kita pulang ke Jakarta.
Temenin oma, main sama oma, jagain oma dulu ya.
Papa Al soalnya di Jakarta masih banyak kerjaan.
Nanti ke sini dong.
kan cepet renggak
Arenanya di sini?
Asalkan Rena baik baik di sini.
Pintar-pintar sama oma ya.
Oke, kalau pintar nanti Papa Al kasih hadiah.
Iya, sini peluk dulu.
Pokoknya Rena di sini bakal aman sama mama.
Tega-teganya mereka ciuman di depan gue.
Ternyata Nino emang belum bisa move on dari Mbak Andin.
Gue gak nyangka dia sejahat itu.
Dia mau rebut Nino dari gue.
Sebentar lagi waitersnya akan datang membawa menu.
Kita ketemu di Taman Fidelia ya, Ma.
Kita ketemu di sana ya, Ma.
Ini Mama jalan sekarang, oke?
Kita ketemu di sana ya.
Putri, Putri, Putri.
Ada tamu tuh.